Sebelumnya tersangka diperiksa polisi sejak 12 Desember lalu.
Rantang itu kan biasanya ada tutupannya.
Karena ada beberapa vaksin tentunya yang katakanlah yang sangat mahal bagi masyarakat kita.
Meski gula bisa didapatkan dari jenis karbohidrat utama seperti nasi, singkong, ataupun ubi.
100 sampai 150. Setelah itu.
Klaim mereka tentang sop anjing ini bisa mengobati COVID.
Kalau kita nggak punya hati dengan bisnisnya, karena kita bicara tentang ribuan orang customer, calon customer yang ada di luar sana.